Rencana pengosongan Pulau Rempang terus membayangi benak warga Kampung Tua Pasir Panjang, Kelurahan Sembulang, Batam, Kepulauan Riau.
Sepekan jelang tenggat waktu relokasi atau 28 September mendatang, warga yang kebanyakan berprofesi sebagai nelayan ini mulai mengurangi aktivitas pergi ke laut.
Alasannya mereka bersiaga mengantisipasi datangnya tim terpadu relokasi pembangunan Rempang Eco City.
Mereka merasa relokasi seluruh warga Kampung Pasir Panjang ke wilayah Dapur 3 Sijantung, Kecamatan Galang akan mematikan penghasilan para nelayan.
Ini disebabkan karena mereka harus kembali dari awal mencari titik keberadaan hasil laut.
Selain itu, lokasi proyek relokasi di 16 titik kampung tua saat ini masih dalam proses pengerjaan pembukaan akses jalan.
aku semua belum ngasih aku gitu juga kalau orang minta ke belum ngasih kalau belum habis semua orang minta kebangunan saya kasih
Sebelumnya, Menteri Investasi sekaligus Kepala BKPM Bahlil Lahadalia mengklaim masyarakat Pulau Rempang setuju dengan investasi.
Selain kejelasan ganti rugi dan kelestarian makam leluhur, warga Rempang yang terdampak juga mengajukan permintaan agar anak-anak mereka bisa bekerja atau kolaborasi.
Dengan investor di Pulau Rempang.
Bahlil menyebut aspirasi warga ini terungkap dari dialog antara tokoh masyarakat Rempang dengan pemerintah.
Maka kemudian kita formulasikan, kita geser ke satu kampung, namanya Kampung Tanjung Banong.
Kemudian kita kumpulkan, kita taruh di situ dengan sertifikat hak milik 500 meter per rumah.
500 meter. Daripada nggak ada sertifikat, sekarang kita kasih sertifikat.
Itu kebijakan dari Menteri ATR.
Yang kedua, akan diganti rumah tipe 45 dengan harga 120 juta.
Kalau ada saudara-saudara kita yang punya rumah di sana, yang memang ukurannya itu lebih besar daripada tipe 45.
Contoh katakanlah bangunannya itu 500 juta, itu ada KJPP yang menilai.
Kalau itu benar, berarti 120 juta.
Tambah 380.
Di sisi lain, Badan Pengusahaan Batam menyebut sudah ada sekitar 100 kepala keluarga yang mendaftar untuk proses relokasi. Tim Liputan CNN Indonesia.